Mengamuk di permukiman padat penduduk di Kebon Bawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin sore. Sapi ini berlari ke gang-gang sempit hingga membuat warga sekitar panik. Sapi berbobot 700 kg ini bahkan mencoba menyeruduk sang pawang yang berusaha menenangkannya.
Turun lah, turun dari mobil.
Sebelum ini sih udah kaget dulu sih di mobil.
Habis itu turun dia langsung ngamuk-ngamuk gitu aja.
Kabur langsung. Itu di ada Minang Pawangnya nggak mempan juga, itu pawangnya pemiliknya itu.
Meski sempat terseret beberapa meter, sang pawang tak menderita luka parah.
Setelah dibantu oleh sejumlah warga, sapi akhirnya dapat ditangkap dan ditenangkan.